Dan Pengawas Pemilu atau Bawaslu menjawab tudingan Presiden RI ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono yang menyebut aparat pemerintah tidak netral dalam pelaksanaan pemilu.
Bawaslu akan menindaklanjuti dugaan ketidaknetralan TNI Polri dan BIN jika ada data akurat.
Bawaslu meminta pihak Susilo Bambang Yudhoyono melaporkan secara resmi ke instansinya jika memang memiliki bukti akurat.
Bawaslu tentu akan mengawasi persoalan netralitas dari TNI, Polri, dan ASN.
Jadi kalau lontaran-lontaran saya kira siapa pun berhak untuk menyampaikan lontaran, tapi tetap konteksnya Bawaslu akan mengawasi.
Seperti kasusnya Maluku yang kami singgung kemarin ya, yang Wakapolda yang di Maluku ya.
Hari ini kami akan melakukan klarifikasi terkait dengan Wakapolda yang sudah diberikan sanksi administrasi oleh Kapolri.
Itu saya kira bagian.
Wujud nyata kami akan menjaga untuk mengawasi netralitas TNI, Polri maupun ASN.
Kalau kami bisa temukan dan itu datanya signifikan, tentu kami akan lakukan tindak lanjut.
Ada laporan juga lebih bagus lagi.